Ketahuan ya sekarang.
Kok kamu gitu sih?
Nanti kalau karir mama.
Coba kamu pikirkan dong.
Bukannya itu, Ma.
Banyak latihan buat olimpiade matematika.
Ma, gak ada waktu.
Jadi gimana dong?
Mama punya ide.
Kamu bantuin mama.
Buat yang pertama kali.
Dan terakhir kali.
Besok kamu harus datang.
Nah, dua kali.
Tapi besok datang.
dibuy mis keyr gue
Nggak diangkat-angkat.
Pegel tau handphonenya bunyi.
Soalnya tadi tuh gue lagi di kamar mandi.
Oh, nggak ada apa-apa sih.
Cuma iseng aja.
Kepo mama.
Biarin orang bunyinya pas ada mama.
Kok boy gitu sih?
Kemarin dia yang ngasih gue bunga.
Sekarang telepon gue.
Bisa bohong sama gue. Lo pikir gue nggak tahu? Lo udah nabrak pedagang buah. Dan lo kabur. Hebat. Siapa yang ngajarin kayak gitu?
Udah lah, Mon.
Nggak usah ngatur-ngatur gua.
Tapi di sini gue ketua lo semua.
Mau pembuktian lagi?
Gue rasa gak perlu.
Karena lo udah pernah lawan gue dan gue menang.
Jadi lo harus dengar kata-kata gue.
Tapi terserah lo.
Kalau nggak mau denger nggak apa-apa.
Jalanan lebar, lu mau keluar, keluar aja.
Atau mau gue yang keluarin lo bertiga?
Aduh, itu kan.
Ini itu, ini itu.
Udah ngomong aja.
Bibi teh bukannya mau ikut campur urusan ini ya.
Tapi da bibi teh atuh karunya.
Kasihan sama Aden.
Kenapa sih, Boy?
Kan si Aden teh lagi suka sama Neng Repa ya.
Tapi sekarang teh Aden teh udah gak bisa lagi berteman sama Neng Repa.
Nyonya teh tidak suka sama Neng Repa.
Jangankan itu, deket pun atuh udah gak boleh sama nyonya.
Karunya si Aden.
Ini pasti urusan mamanya Boy lagi nih.
Aduh.
Kan?
Jangan sampai tahu nyonya kalau bibi teh cerita soal ini.
Ke Agan.
Geura ku nyonya dicarekan kan.
Udah tenang, Bi.
Rahasia ini aman sama saya.
Atuh.
Sekarang pantes ya, pantes.